Sementara itu Kementerian Luar Negeri sudah memberikan bantuan hukum kepada Reinhard Sinaga.
Terkait kasus pemerkosaan terhadap 48 orang di Inggris.
Terdakwa Reinhard bisa mengurangi masa hukuman setelah 3 tahun menjalani hukuman penjara.
Kementerian Luar Negeri sejak tahun 2017 sampai 2020.
Sudah memberikan bantuan hukum kepada terdakwa Reinhard Sinaga.
Guna memastikan hak hak hukumnya sesuai dengan hukum di Inggris.
Terdakwa Reinhard Sinaga divonis hukuman seumur hidup.
Oleh pengadilan Manchester, Inggris terkait kasus pemerkosaan.
Sudah mendapat pendampingan oleh KBRI dan mendapat bantuan hukum pengacara setempat.
Yang bersifat pro bono.
Namun dalam proses tersebut KBRI juga datang ke peradilan.
Datang mengunjungi yang bersangkutan dan itu antara tahun 2017 sampai tahun 2020.
Dengan selesainya ada keputusan hakim.
Atas kasus tersebut, maka sejauh upaya hukum dari proses persidangan tingkat awal sudah selesai.
Yang bersangkutan bisa memintakan haknya untuk pengurangan hukuman setelah 3 tahun menjalani masa tahanan.